Siapa yang tak kenal sajian yang satu ini? Opor ayam dan ketupat seolah menjadi
Ikon yang tidak bisa dilepaskan dari perayaan Idul Fitri di tanah air. Hampir
Di setiap keluarga, sajian ini menjadi menu wajib saat momen bermaaf-maafan.
Lontong sama opor sih. Lebih ke tradisi aja sih kalau reuni keluarga, soalnya kan pasti.
Bersama keluarga besar kan. Emang tradisinya lauknya udah itu. Ketupat, opor ayam pasti, rendang.
Biasanya sambal goreng kentang. Kayaknya kalau nggak ada ketupat sama sayur opor itu kayaknya.
Bukan Lebaran, ya kan? Ketupat, opor, sama sayur. Ya emang udah khasnya gitu.
Iya, udah Lebaran Haji, Lebaran Idul Fitri pasti.
Secara historis, sajian ketupat telah menjadi bagian dari keseharian masyarakat Nusantara.
Pada masa pra-Islam. Sejarawan kuliner Fadli Rahman menyatakan ketupat sangat populer pada
Masa penyebaran Islam oleh Sunan Kalijaga di Jawa Tengah. Sementara itu, opor menjadi produk kuliner.
Hasil akulturasi budaya sajian.
India dan gulai dari Timur Tengah yang disesuaikan dengan lidah Nusantara.
Dari tradisi Jawa ya, kupat atau ketupat ini ya disingkat kupat, ini merupakan memiliki makna atau
Akronim dari ngaku lepat ya, atau mengakui kesalahan ya. Dan biasanya momen Lebaran ini menjadi sangat
Kontekstual dengan.
Mengakui kesalahan ya. Jadi improvisasi orang Jawa pada masa lalu yang memadukan opor dengan ketupat.
Ya, ini memang unik ya kalau bisa dikatakan demikian, karena nggak enak kan.
Kalau makan ketupat dengan tanpa ada kuah ya, karena lengket, terus kemudian tidak ada sensasi.
Dalam perspektif agama, menyantap ketupat dan opor memang bukan syariat agama dan murni merupakan tradisi.
Sama halnya seperti tradisi mudik dan bermaaf-maafan, kebiasaan ini adalah tradisi Nusantara yang syarat nilai kebaikan.
Tahadu tahabu, saling memberi, kita saling mencintai.
Nah, biasanya yang diberikan kepada orang lain itu bukan harga mahalnya, tetapi keberhargaan berjuang orang untuk membuatnya.
Nah, kalau kita masak nasi kan tinggal ditaruh udah matang. Tapi ketika tupat, dia ada rangkaian-rangkaian yang memang itu jahit oleh tangan.
Ada tradisi makanan di satu tempat yang itu diakulturasi bagian dari ini penghormatan di dalam kita makan sehingga tupat menjadi makanan khas Nusantara.
Kombinasi opor dan ketupat memang telah menjadi bagian tak terpisahkan dalam perayaan Idul Fitri di tanah air.
Di balik rasanya yang nikmat, keduanya menjadi perlambang permintaan.
Maaf yang tulus serta keinginan untuk memperbaiki kesalahan.
Nah, bagaimana? Sudah tak sabar menyantap hidangan ini saat Lebaran, kan?
Tim Liputan CNN Indonesia.